Polda Metro Jaya memperkirakan akan ada sekitar 10.000 orang.
Yang akan turun pada aksi 212 kedua yang akan diadakan oleh Forum Umat Islam.
Aksi yang berlangsung pada hari ini rencananya akan dilakukan di depan gedung DPR MPR.
Kepolisian telah menyiapkan personel dari Polda Metro Jaya dan Polres Jakarta Pusat.
Untuk mengamankan aksi Selasa pagi.
Dalam jumpa pers pada Senin siang,
Mabes Polri menyampaikan telah mendeteksi gangguan keamanan pada aksi 212 ini.
Gangguan itu merupakan hasil intelijen Polri yang mengetahui.
Adanya massa yang mau melakukan aksi provokatif.
Kami telah mendeteksi.
Adanya kegiatan-kegiatan yang mengarah kepada hal-hal provokatif. Kepada
Hal-hal yang menuju sebuah kondisi anarkis. Jadi ini hasil dari deteksi ini ada hal-hal yang seperti itu. Dalam hal ini tentu tidak berlebihan kalau kepolisian mengingatkan.
Kepada masyarakat bahwa pelaksanaan unjuk rasa yang akan dilaksanakan diharapkan dalam koridor hukum, tidak melakukan aksi-aksi kekerasan.
Forum Umat Islam sendiri sudah mendatangi Polda Metro Jaya untuk meminta izin polisi.
Untuk melakukan aksi unjuk rasa besok.
FUI membawa tiga tuntutan.
Di antaranya menuntut Presiden Joko Widodo memberhentikan Basuki Cahayapurnama.
Sebagai gubernur sementara dan menghentikan kriminalisasi terhadap ulama-ulama di Indonesia.
Sementara itu, pengurus Front Pembela Islam dan Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI.
Dipastikan tidak akan ikut dalam aksi bela Islam 3 pada 21 Februari besok.
Namun, GNPF MUI memastikan aksi 212 kedua nanti tidak bermuatan unsur politik dan berjalan damai.
Aksi massa ini akan didahului dengan sholat subuh berjamaah di masjid-masjid.
sekitar senayan jakarta dan jawa tenggara
Dan long march ke arah gedung DPR MPR.
Budi Tanjung, Jakarta.
Sementara itu, pengurus Front Pembela Islam dan Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI.
Tidak akan turun ke jalan dalam aksi Bela Islam 3 pada 21 Februari hari ini.
Namun GNPF MUI memastikan aksi 212 kali ini tidak bermuatan unsur politik dan berjalan damai.
GNPF MUI bersama dengan FPI dipastikan tidak akan ikut aksi pada 21 Februari hari ini.
Yang akan berunjuk rasa di halaman gedung DPR MPR RI.
Aksi massa ini didahului dengan sholat subuh berjamaah di masjid-masjid sekitar Senayan, Jakarta.
Dilanjutkan akan berjalan kaki ke arah gedung DPR MPR.
Aksi 21 Februari ini mendesak pemerintah agar Gubernur DKI Jakarta dinonaktifkan.
Karena statusnya sebagai terdakwa.
Khususnya pengurus GNPF tidak ikut aksi dalam.
Habib Rizieq sebagai Dewan Pembina.
Dewan Pembina dan UBN.
Ustadz Bachtiar Nasir sebagai ketua.
Termasuk Pak Munarman.
Tidak ikut turun.
Karena itu sudah domainnya umat.
Yang dikoordinir oleh Forum Umat Islam Indonesia.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia.
Mahardika Utama di kawasan gedung DPR RI.
Di belakang Anda kami lihat ada beberapa orang.
Apakah orang tersebut
Masa itu merupakan bagian dari masa yang hari ini berencanakan.
Berunjuk rasa di DPR MPR?
Selamat pagi Daniar dan Prabu.
Saya tidak bisa mendengar dengan jelas pertanyaan Anda.
Tetapi saya bisa menggambarkan situasi saat ini.
Hujan masih turun dengan cukup deras.
Tetapi aksi unjuk rasa di depan gedung DPR ini sudah dimulai.
Sejak pukul 7 pagi tadi.
Ada sekitar ratusan massa yang sudah berkumpul dari berbagai aliansi.
Massa terus berdatangan dari berbagai arah dengan berjalan kaki.
Saat ini massa tengah melakukan orasinya.
Dan menuntut DPR untuk segera memanggil Menteri Dalam Negeri.
Agar segera memberhentikan.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama terkait dengan status terdakwa.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Yang sesuai dengan Undang-Undang Nomor 23 tahun
Harus diberhentikan sementara.
Dan selain itu massa juga menuntut
Agar tidak ada lagi kriminalisasi terhadap ulama dan juga mahasiswa.
Selain itu juga meminta penegak hukum untuk terus mengawal.
Jalannya persidangan dari kasus penodaan agama.
Dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama.
Dan juga meminta penegak hukum untuk segera menahan Basuki Cahayapurnama.
Bisa Anda saksikan di sebelah kiri saya saat ini.
Arus lalu lintas di kawasan Gatot Subroto sudah mulai padat.
Memang masa belum meluber ke pinggir jalan.
Tetapi arus kendaraan ini sudah mulai tersendat.
Dan sejauh ini kepolisian masih terus melakukan koordinasi.
Dan terus melakukan pengaturan arus lalu lintas.
Meski begitu juga sudah disiapkan juga sejumlah rekayasa arus lalu lintas.
Jika kepadatan benar-benar terjadi.
Dan menyebabkan kendaraan tidak bisa bergerak.
Kendaraan dari arah Cawang yang menuju ke Gatot Subroto akan dialihkan.
Menuju ke Geraha Pemuda, lalu ke kawasan Asia Afrika.
Lalu masuk ke kawasan Palmerah dan juga Permata Hijau.
Sementara itu kendaraan atau lalu lintas di jalan bebas hambatan.
Atau di jalan tol yang akan keluar di rem off R.
Akan diluruskan ke kawasan Slipi Jaya.
Saat ini kita masih melihat massa terus berdatangan.
Dan berada di depan pagar halaman gedung DPR.
Dan terus melakukan orasi hujan tidak menghentikan aksi mereka.
Dan.
Bisa dipastikan bahwa massa ini akan bertambah banyak.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat ke sisi yang lain.
Ke sebelah kanan.
Ini adalah jalur massa yang baru saja tiba dari berbagai arah.
Mereka berjalan kaki dan bersiap untuk mengikuti aksi.
Unjuk rasa di depan gedung DPR.
Mereka ini menginap di berbagai tempat, di antaranya di masjid-masjid.
Yang dekat dengan kawasan gedung DPR ini, di antara dari Masjid Albina.
Prabu dan Daniar, aksi ini menurut izin yang berlaku.
Akan berlangsung sampai pukul 6 atau pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Kepolisian menyiagakan sekitar 10.000 personil.
Dan ada 5 lapis pengamanan di gedung DPR ini.
Mulai dari pengamanan dari Rantis, Brimob,
Dan juga dilapisi oleh Paskas dan juga marinir.
Dan juga dari Kodam Jaya atau dari pasukan dari TNI total.
Ada lebih dari 10.000 personel gabungan yang disiagakan di DPR ini.
Dan kepolisian melalui wakil kepala.

DKI Jakarta atau Polda Metro Jaya.
Brigjen Suntana kemarin menyatakan bahwa akan memfasilitasi.
Perwakilan 10 sampai 15 orang dari masa FUI ini.
Atau Forum Umat Islam untuk bertemu dengan perwakilan.
Atau dengan pimpinan dari DPR.
Prabu Daniar.
Oke baik, Mardika, terima kasih atas informasi Anda.
Langsung dari gedung DPR MPR RI Jakarta. Dan kita